Bogor membuka 4 taman tematik baru, yakni Taman Kopi, Taman Durian, Taman Anggrek, dan Taman Nepenthes.
Keempat taman ini bertujuan untuk meningkatkan fungsi Kebun Raya Bogor sebagai sarana edukasi dan konservasi.
Tentunya mengingat saat ini pandemi COVID-19 belum berakhir, protokol kesehatan diterapkan di tempat.
Dan masyarakat diminta untuk menjaga jarak, mencuci tangan, dan mengenakan masker.
Keempat taman tematik ini merupakan kerjasama antara Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia dengan PT Pertamina. Mengapa kita memilih empat tematik Taman Binaan Pertamina?
Kita untuk memperkaya pengetahuan hayati, sehingga bagi masyarakat Bogor ataupun masyarakat Indonesia yang berkunjung ke Kebun Raya Bogor dapat menambah pengetahuannya tentang berbagai jenis, baik itu kopi, baik itu durian, nepenthes, dan juga jenis-jenis anggrek, terutama anggrek hitam yang ada di Kebun Raya Bogor.
Pengunjung bisa menemukan anggrek hitam asal Kalimantan di Taman Anggrek, tiga jenis kopi lokal di Taman Kopi.
Jenis durian lokal di Taman Durian dan beragam jenis Nepenthes atau kantong semar di Taman Nepenthes.
Ini boleh dibilang suatu terobosan baru.
Yang di mana mungkin masyarakat Bogor.
Dengan adanya tempat ini menjadi mungkin lebih banyak untuk datang.
Dan menarik para warga Bogor untuk datang berkreasi maupun berolahraga di Bogor.
Kebetulan ini kan juga bawa anak, jadi sambil ngenalin lah tanaman-tanaman obat.
Di sini juga ada tanaman baru kan, kopi, duren gitu.
Ini kan juga banyak tumbuhan ya, pergantian sirkulasi udara, oksigennya juga gitu.
Bagus sih, tertata rapi, lengkap gitu ada penjelasannya.
Pengunjung dikenakan biaya masuk Rp15.000 saat masuk ke area Kebun Raya Bogor.
Dan tidak ada biaya tambahan lagi untuk menikmati masing-masing taman.
Namun, di masa pandemi COVID-19, kapasitas pengunjung dibatasi 1.500 orang di hari biasa.
Dan 3.000 orang di akhir pekan.
Inovasi taman tematik baru ini diharapkan bisa memajukan.
Kembali industri pariwisata, meningkatkan kepercayaan serta ekonomi masyarakat di masa pandemi. Karmel Mursalim,